Berbagai macam cara dilakukan pemerintah untuk bisa kembali menarik tamu-tamu lokal maupun mancanegara.
Untuk kembali mengunjungi kawasan wisata andalan di sejumlah pulau di Indonesia.
Termasuk di Lombok, Nusa Tenggara Barat, yang stagnan akibat pandemi COVID-19.
Salah satunya adalah menggandeng Key Opinion Leaders.
Mereka merupakan orang-orang yang memiliki pengaruh di media sosial dan memiliki ketertarikan dalam dunia pariwisata.
Nantinya, diharapkan para key opinion leaders ini mampu mempromosikan wisata andalan Indonesia.
Lantas seperti apa peran Key Opinion Leaders dalam mempromosikan sejumlah kawasan wisata andalan Indonesia yang terkena dampak COVID-19?
Bepergian itu yang harus diutamakan adalah protokol kesehatannya dulu gitu.
Dan kita lihat bahwa di sini selama kita mengikuti Trip of Wonders ini, program dari pemerintah.
Bukan cuma promosi destinasi wisatanya saja, tapi spesialnya adalah di mana bahwa protokol kesehatan itu memang sangat penting sekali gitu.
Jadi kita menyarankan dan mengajak audience atau followers di Instagram, di sosial media, ataupun juga pembaca di blog.
Untuk mengedepankan protokol kesehatan tersebut.
Deputi Bidang Pemasaran Kemenparekraf di Lombok mengatakan pihaknya menggandeng Key Opinion Leaders menjawab tantangan peran media di era digital saat ini.
Yang diharapkan mampu mempromosikan destinasi andalan di Indonesia.
Trip of Wonders ini adalah program yang menggunakan Key Opinion Leaders untuk mempromosikan destinasi.
Kenapa kita mempunyai program ini?
Karena dengan kemajuan digital, peran sosmed itu sangat berpengaruh untuk membangun.
Citra sebuah destinasi.
nah melalui program trip of wonders ini kita menggunakan orang orang yang punya minat di bidang traveling
Kita menggunakan orang-orang yang punya minat di bidang traveling, ya, mereka yang punya reputasi, popularitas, dan pengaruh terhadap orang-orangnya atau followers-followersnya. Dan
Program Trip of Wonders mengenalkan para pegiat medsos ini ke destinasi wisata yang sudah siap secara 3A.
Yaitu siap secara aksesibilitas, amenitas, dan atraksi.
di masa pandemi ini program trip of wonders sekaligus mengenalkan program trip of wonders ini ke destinasi wisata yang sudah siap secara tiga a
Destinasi yang sudah siap menerapkan protokol kesehatan berwisata melalui penerapan cleanliness, health, safety, and environment.
Selain di Lombok, Trip of Wonders 2020 dilakukan di beberapa destinasi lain di Indonesia.
Mulai dari Bogor, Bintan, Yogyakarta, Labuan Bajo, hingga Bali.